Polisi menetapkan sejumlah tersangka dalam kasus bentrokan di lahan tebu Kabupaten Indramayu, Jawa Barat.
Salah satunya adalah anggota DPRD Indramayu fraksi Demokrat,
Bagaimana perkembangan penyelidikan kasus ini?
Kita konfirmasi dengan Kabid Humas Polda Jabar, Kombes Pol RDA Chaniago.
Selamat sore Pak Erdi.
Selamat sore, Ferdi.
Terima kasih Pak Erdi sudah bergabung dengan kita sore ini.
Langsung saja Pak Erdi, kita ingin tanya update terkini Pak.
Kan sudah ditetapkan ya Pak ya 7 tersangka termasuk juga sang wakil rakyat begitu ya.
Apakah kemudian ini masih ada potensi pihak pihak lain yang terlibat dan kabarnya juga masih ada yang diburu nih Pak?
Bagaimana perkembangannya hingga sore ini?
Ya, baik, terima kasih.
Saya akan menjelaskan, memang dalam kejadian ini sudah ditetapkan 7 orang sebagai tersangka.
Lima orang sudah ditahan ya.
Ditahan di Polda Jabar.
Dua orang ini sedang dalam pencarian tapi status sudah tersangka.
Ada kemungkinan banyak ada penambahan pelaku pelaku lagi.
Namun ini akan kita dalami pada saat pemeriksaan dari tersangka-tersangka dan saksi yang sedang kita tangani ini sekarang.
Oke, Pak Erdi, kita juga ingin mengetahui ini perannya tersangka ini apa?
Khususnya anggota DPRD.
Ini kabarnya juga diindikasikan mengakomodir begitu ya, juga sebagai provokator atau apa hasil selidik dari kepolisian?
Ya, kebetulan yang anggota DPRD tersebut itu merupakan ketua dari Forum Kamis ya.
Kelompok masyarakat Indramayu Selatan ya.
Nah, yaitu yang bersangkutan selain dari ke anggota DPRD, yang bersangkutan juga sebagai ketua.
Nah, kebetulan yang bentrok dengan petani yang ada di kebun tebu di PT Raja Wali tersebut itu adalah bentrok dengan Estamis.
Karena itu dalam peristiwa tersebut, nah, polisi atau penyidik dari Polres Indramayu sudah menemukan petunjuk-petunjuk bukti keterlibatan yang bersangkutan.
Nah, sekarang sedang dilakukan pendalaman, namun dalam konteks sebagai tersangka yang sudah ditahan.
Oke, Pak Erdi, ada yang kemudian mengatakan bahwa saat itu perannya justru sebagai kepala ormas begitu ya, kepala ormas F Kamis ini ya.
Atau cerita lengkapnya seperti apa sih Pak? Atau dia hadir sebagai perwakilan partai atau bagaimana sebenarnya?
Yang bersangkutan memang sebagai ketua ormas dari Kamis itu.
Namun dalam rangkaian kegiatan tersebut, ya penyidik tentunya tidak gegabah menentukan yang bersangkutan sebagai tersangka.
Ya, tentu ada bukti-bukti dan petunjuk. Ini merupakan konsumsi dari penyidik sendiri.
Nah, oleh karena itu kita tidak bisa menyampaikan peran sebagai apa dan bagaimana pada kenyataannya yang bersangkutan itu ada.
Keterlibatan dalam kasus meninggalnya dua orang tersebut akibat dikeroyok oleh LSM Islamis yang ada di Indramayu.
Oke, artinya tidak kemudian terburu-buru menyangkut pautkan ini dengan status sosialnya di masyarakat yang juga ingin diketahui oleh publik, Pak.
Bagaimana memastikan jika tersangka ini yang katanya wakil rakyat begitu ya, anggota DPRD ini diproses secara
Adil begitu Pak ya proses hukumnya, apakah kemudian akan ada pertimbangan tertentu atau komunikasi lebih lanjut dengan petinggi partai yang kadernya terlibat kasus hukum ini atau apa, bagaimana langkah hukum yang akan diterapkan?
Ya, polisi itu profesional ya dalam mengungkapkan suatu tindak pidana.
Dalam artian ini tidak perlu berkoordinasi pada saat.
Perbuatan atau tindak pidana itu terjadi, ya, itu dalam kategori tertangkap tangan.
Istilahnya itu tidak perlu kita berkoordinasi.
Pada saat kejadian tersebut yang bersangkutan itu terlibat.
Apalagi menghilangkan nyawa orang ya, yang merupakan itu adalah kejahatan yang sangat luar biasa.
Nah, oleh karena dengan demikian penyidik mempunyai pertimbangan lain.
Dan berkeyakinan bahwa yang bersangkutan.
Di saat kejadian tersebut merupakan bagian dari proses perbuatan pidana yang terjadi di kebun tebu di wilayah perkebunan Raja Wali ya, yang ada di Majalengka tersebut.
Oke, artinya kemudian ini pidana murni begitu ya Pak Erdi ya, sehingga kemudian proses hukum yang diterapkan kepada anggota DPRD yang kemudian ditetapkan sebagai tersangka.
Ini sama dengan enam tersangka lain yang juga sudah ditetapkan oleh kepolisian.
Baik, terima kasih Pak Erdi sudah bergabung dan mengkonfirmasi hal ini.
Salam sehat, Pak Erdi.